Serbu diskon hanya di Motion Pay.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, ngerepotin, Bu. Nggak apa-apa. Iya, terima kasih. Oh, Bu. Sama-sama. Terima kasih ya. Mari, Pak Likur. Terima kasih, Pak Ustadz. Mari, Pak Likur, ngerepotin aja nih. Nggak apa-apa. Iya. Terima kasih. Terima kasih, Bu. Ya, Pak Haji. Ya, terima kasih ya. Wah, Pak Haji, terima kasih.
Buat apa mikirin Sri? Orang tidak punya perasaan.
Mengapa kau belum mati juga?

Acara syukurannya sudah selesai.
Tidak terjadi lagi musibah di desa kita ini.
Dengar suara nggak, Pak?
Suara apa ya, Pak?
Rasanya di desa kita ini.
Sering terdengar suara seperti
Itu. Iya. Pak, Ibu jadi takut, Pak. Ini terulang lagi. Banyak orang-orang desa yang meninggal.
Jangan-jangan Dewi Sekar Arum sedang membuat perhitungan dengan diusirnya Ratih dari
Kampung halamannya. Walah, Bapak kok ngomong gitu? Ibu jadi takut nih, Pak. Ah. Bulu kuduk.
Gue merinding nih, Pak.
Tolong! Tolong! Tolong! Tolong!
Dia banyak menderita.
Sungguh kasihan dengan Ratih. Asih harap.
Ratih akan baik-baik saja.
Dan tidak akan mendapat kesulitan lagi.
Ya, mudah-mudahan Ratih mendapat perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mengapa anak mereka yang meninggal dan suami mereka yang meninggal?
Malah Rati yang menjadi sasaran kemarahan mereka.
Sudahlah, tidak usah terlalu dipikirkan. Kita berdoa saja.
Oh ya, sekarang sudah larut malam. Bagaimana kalau kita istirahat?
Setelah ada warung kopi di sini, kelihatannya cukup ramai ya.
Ya, lumayan. Sepertinya di sini ramai sepanjang malam.
Kamu aja yang ngomong.